Partai Gerindra bersama PKS menyerahkan surat berisi nama baru calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Setelah menerima surat tersebut, Anies pun berharap kursi wakil gubernur bisa segera terisi.
Sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat, Ketua DPD Gerindra M. Taufik dan Ketua Fraksi PKS Muhammad Arifin.
Menjumpai Anies Baswedan.
Penyerahan surat berlangsung sekitar 1,5 jam di ruang kerja Anies Baswedan.
Setelah menerima surat, Anies pun mengatakan akan segera membawa nama tersebut ke DPRD untuk diproses.
Mengenai siapa yang akan mendampinginya, Anies juga menyebut siapa pun di antara keduanya yang bisa menjalankan tugas.
Dan tanggung jawab dengan berkolaborasi aktif membangun DKI Jakarta.
Selamat pagi, menyampaikan dua nama yang menjadi usulan.
Untuk menjadi calon wakil gubernur DKI Jakarta. Tadi sudah kami terima dan nanti insya Allah akan kami.